Untuk pemula, yang harus diperhatikan adalah posisi lengan, pergerakan pergelangan tangan, serta jangan melompat terlalu tinggi.
Itu menjadi ciri khas setiap ada acara dari apa ya, sundatan anak, nikahan atau.
Ini kenapa sih elit Partai Nasdem pihak dan juga pihak istana ini kok saling tolak-menolak?
Bagaimana orang-orang dekat Jokowi.